Puncak Pesta Rakyat atau Simpedes atau PRS di Taman Chandra Wilwatikta, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Dihadiri langsung Menteri BUMN Erick Thohir dan juga segenap direksi BRI pada Minggu sore.
Berbagai artis terkenal ibu kota dihadirkan untuk menyemarakan PRS.
Tidak hanya itu, ratusan UMKM juga dilibatkan untuk meramaikan PRS sejak 2 hari berturut-turut.
Erick Thohir berpesan kepada pelaku UMKM se-Indonesia untuk lebih kreatif dan berinovasi.
Agar bisa naik kelas ke level atas diiringi kualitas bisnis UMKM.
Puncak Pesta Rakyat Simpedes digelar semarak di Taman Chandra Wilwatikta,
Kecamatan Pandaan, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Pada Minggu pagi hingga petang.
Sejumlah artis ibu kota mulai dari Republik, Inul Daratista, Gigi dan puncaknya adalah band Slank.
Didatangkan untuk menghibur pengunjung Pesta Rakyat Simpedes ini.
Tak lupa Menteri BUMN beserta jajaran Direksi Bank Rakyat Indonesia Pusat juga hadir dalam puncak PRS ini.
Sebanyak 150 UMKM dipamerkan.
Dalam stand pameran event Pesta Rakyat Simpedes.
Ratusan UMKM yang dihadirkan merupakan UMKM terbaik binaan BRI yang bisnisnya sudah berkembang pesat.
Sebagian besar dari mereka sudah memasarkan produk hingga ke mancanegara.
Menurut Menteri BUMN Erick Thohir, dalam blueprint Kementerian BUMN di tahun 2024 hingga 2030,
UMKM masih menjadi prioritas pemerintah.
BRI sebagai salah satu BUMN selama ini dinilai telah berkomitmen dalam pengembangan UMKM di Indonesia.
Melalui pembangunan ekosistem pemberdayaan UMKM, peningkatan infrastruktur,
Termasuk pengembangan modernisasi teknologi pemasaran bagi para pelaku UMKM.
Di tabungan kita SLB juga ada. Kalau.
BRI memang sudah kita minta sejak awal dari penggabungan, ya, ini menjadi ekosistemnya UMKM.
Bahkan tadi Pak Dirut menyampaikan sudah menyalurkan.
Triliun, angka yang luar biasa.
Ini bukti pemerintah benar-benar mengintervensi UMKM dan saya sebagai Menteri BUMN juga ya punya.
Komitmen kepada UMKM melalui tentu infrastruktur yang ada di dunia himbara.
Dan ini sebuah komitmen lah yang sama-sama ya.
Jangan sampai pertumbuhan ekonomi kita yang bagus tapi menimbulkan kesenjangan makin tinggi.
Yang kaya saja, yang besar saja.
Tetapi kita harus hadir kepada yang kecil menengah untuk juga.
dan kita juga tumbuh
Jadi pertumbuhan ekonomi ini juga menekan kesenjangan.
Jangan justru pertumbuhan ekonomi ini hanya untuk sebagian kelompok saja. Beserta jajarannya.
Sementara itu, Sunarso, Direktur Utama PT Bank Rakyat Indonesia mengatakan pihaknya telah menyalurkan sebanyak 1.015 triliun rupiah dana pinjaman untuk membantu permodalan pelaku UMKM di Indonesia.
Dalam waktu dekat, BRI tengah mengembangkan subholding di bidang ultramikro untuk membangkitkan perekonomian.
sehingga mendorong pelaku umkm untuk mengembangkan subholding di bidang ultramikro untuk membangkitkan perekonomian umkm
Agar bisnisnya bisa segera naik kelas dan tidak terjadi kesenjangan antara pertumbuhan ekonomi nasional dengan pertumbuhan iklim usaha di Indonesia.
Jadi kita juga ada sistem untuk men-tracking berapa jumlah UMKM yang naik kelas.
Itu yang paling penting yang tadi disampaikan Pak Menteri bahwa tujuannya bukan sekedar membangkitkan ekonomi, tetapi juga menjaga supaya jangan terlalu senjang.
Maka naik kelas, UMKM naik kelas itu menjadi penting.
pertama orang itu mungkin bisa mengembangkan ekonomi
Belum ada semangat untuk usaha.
Maka kemudian spirit entrepreneurship-nya itu yang kita bangun.
Dan kemudian mereka berusaha.
Belum tentu langsung ekonomis.
Mereka mesti kita dampingi.
Dan kemudian pendampingan ini yang terus, dan bukan hanya sekedar mungkin kita ngomong-ngomong, tetapi memang harus ada blueprintnya.
Pesta Rakyat Simpedes ini merupakan yang ketiga kalinya digelar BRI di tahun 2021.
Event pameran yang mengangkat potensi para pelaku UMKM ini akan digelar secara kontinu di 350.
Kota dan kabupaten di seluruh Indonesia.
dan itu kita bangun
dan itu kita bangun